Sat. Aku kagum aja kamu bisa gitu, kamu ngelepasin orang yang bener-bener kamu cintain demi dia bisa bersama dengan orang yang emang dia pilih.
Untuk hidup dia. Kok berat? Buat aku sih itu berat banget, Sat. Ya, tapi oke, terima kasih. Sampai ketemu lagi ya. Ya. Terima kasih banyak, Pak ya. Ya. Ya, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Pak. Silakan. Ya. Aduh. Ternyata bos.
Pinter juga ya, relasi bos tuh banyak banget. Ah, mudah-mudahan aja mereka
Mau terus kerjasama, terus makin banyak donatur yang mau ngebantu LSM kita.
Jadinya LSM kita makin banyak dibutuhin dong. Ayah.
Lagi ngapain ya sekarang? Bos, bos. Ah, kok Agung dicuekin sih, bos? Nggak denger apa Agung ngomong?
Yaudah, sekarang bos mau pulang nggak? Nggak. Gue mau cari makanan dulu. Ya, lo pulang duluan aja. Oke? Ya, beresin semua tuh. Iya.
Nih, dari kemarin Pak Sati nggak pulang. Padahal sebentar lagi kan kita ada rapat. Bangunin aja deh, bangunin.
Ntar kalau nggak dibangunin dia marah. Pak, Pak. Apa? Sebentar lagi Bapak ada rapat penting dengan pengusaha Jepang itu, Pak, untuk membicarakan proyek.
Besar kita. Kalian batalin aja. Saya nggak peduli. Saya nggak mau proyek itu. Saya udah nggak peduli. Satria. Maaf ya. Kamu ada di situ sih. Aku bukannya mau ikut.
Campur. Tapi maaf kalau boleh tahu, kenapa kamu menangis sendirian di sini? Raka.
Dia udah pacaran sama Ayah. Sekarang udah pacaran sama Ayah. Pacaran sama Ayah, Sat. Ya, aku tahu. Kamu udah tahu. Aku udah tahu. Kamu udah tahu dan kamu diem aja. Kamu nggak ngelakuin apa-apa, Sat. Sat, kamu itu kan cinta banget sama Ayah. Sat, kamu tuh udah ngelakuin banyak hal untuk dia. Kamu udah ngorbanin segala macam buat Ayah. Terus
Diem aja. Ya mungkin ini bukti cinta aku sama ayah.
Jangan bilang kalau kamu yang bikin mereka berdua jadi pacaran sekarang.
Iya, itu aku.
Kenapa harus kamu lakuin itu semua?
Gak bisa nyelamatin anak dan istri kamu.
Pasti kamu sangat terpukul atas kejadian itu, Ndra.
Semoga almarhum istri dan anak saya.
Sebenarnya ibu itu tadi siapa?
Kenapa dia bilang kalau ibu aku meninggal dengan bayi yang dilahirkannya?
Raka.
Aku harus banyak banget belajar dari kamu, Sat.
Orang yang benar-benar kamu cintain.
Demi dia bisa bersama dengan.
Orang yang emang dia pilih untuk hidup dia.
Aku sih itu berat banget, Sat.
Kalau aku paksa juga percuma kan.
Kalau ternyata memang kebahagiaan dia bukan sama aku.
Aku nggak bisa ngapa-ngapain kecuali aku lepasin aja supaya dia bahagia kan.
Ya, tapi aku belum beli apa-apa, belum beli kado untuk nenek.
Gak apa-apa, nanti aja di jalan ya.
Gini, gini, tangan di sini.